Halo teman-teman semuanya, selamat siang.
Kembali lagi di Chatroom CNN Indonesia yang akan menemani kalian selama 30 menit ke depan.
Nah, sebelum saya mulai chatroomnya, saya mau infoin di sini kalau misalnya live Instagram dari CNN Indonesia.
Kita tuh udah pindah jam, biasanya menemani kalian setiap hari dari jam 7 hingga jam 7.30 malam.
Tapi mulai per hari ini kita akan pindah live Instagramnya ke jam 2 siang hingga nanti jam 2 lewat 30.
Nah, tapi kita walaupun kita nggak setiap hari lagi nih ya, kita akan live-nya itu di hari Rabu dan di hari Kamis.
Kalau di hari Rabu kita akan live di akunnya @cnnindonesia.
Kalau di hari Kamis dengan jam yang sama akan ada live di @cnnindonesia TV.
Tapi tenang aja, walaupun kita udah nggak setiap hari.
Ketemu di live Instagram. Kita akan tetap ngasih kalian konten-konten yang menarik dan juga topik-topik.
Dan tentunya, ini nih narasumber yang emang ciamik banget, say.
Nah, sebelumnya saya belum perkenalan diri ya.
Halo semuanya, saya Sarah Ariyanti.
Saya adalah anchor CNN Indonesia.
Tentang yang di bawah nih.
Lika-liku sepak bola.
Nah, saya nggak sendirian karena sebentar lagi saya akan mengundang Justinus Laksana.
Atau yang terkenal banget dengan nama Coach Justin.
Untuk bergabung untuk ngomongin tentang sepak bola khususnya.
Kalau sekarang saya bakalan ngomongin tentang sepak bola di Liga Inggris atau Premier League.
Dan juga di Champions League nantinya.
Nah, nanti kalau misalnya teman-teman ada pertanyaan.
Bisa drop your question di kolom yang ada tanda apa kotak, ada tanda tanyanya.
Itu bisa ditanya di situ ya.
Nah, sebelumnya saya akan mengingatkan teman-teman untuk tetap menjaga tutur kata selama live berlangsung.
Dan juga nantinya saya akan mematikan kolom komentar.
Karena dari kemarin kalau misalnya saya live Instagram.
Banyak yang bilang kalau misalnya.
Muka narsumnya tuh ketutupan sama komennya gitu.
Jadi kalau untuk yang mau tanya bisa langsung ke kolom question.
Oke, sekarang saya akan menginvite Coach Justin untuk bergabung.
Sepertinya dia sudah send.
Oke, kita sedang menunggu Coach Justin.
Kok bajunya seragam?
Aduh, gimana, Coach?
Ini pakai polonya timnas, kelihatan nggak?
Kurang kelihatan mungkin, Coach.
Sebelumnya kita boleh cek dulu nggak nih, Coach?
Kedengeran nggak omongan saya nih sekarang?
Udah, better ya?
Sebelumnya basa-basi dulu kali ya.
Kemarin-kemarin WFH PSBB ngapain aja, Coach?
Jadi gue banyak siaran dari rumah lewat Zoom.
Di akun YouTube-nya DPI, di podcast.
Tetap aktif sih, cuman ya nggak ada.
Nggak ada siaran beneran.
Jadi dari rumah.
Siaran beneran ya.
Sama lah ya di CNN.
Banyak cara lah kita bisa on air.
Ini langsung aja nih ya. Tadi sebelum saya live Instagram,
Di Instagram saya sendiri saya udah ngumpulin beberapa question dari teman-teman saya.
Ini kita bisa tahu kan kalau misalnya Liverpool sendiri itu di Liga Inggris menjadi pemenang Liga Inggris tercepat.
Menyisakan 7 pertandingan lagi.
Ini kenapa sih kok bisa kayaknya tuh Liverpool selama di Premier League ini kayaknya mereka tuh garang banget, dominan banget.
Nah, menurut coach sendiri nih, kenapa mereka bisa gahar banget gitu, Coach?
Sebenarnya kalau kita lihat apa namanya, kenapa mereka bisa.
Unggul itu kan lebih karena kompetitornya.
Seperti pada saat Leicester, apa seorang Leicester tim seperti
Sekecil Leicester bisa menjadi juara ya karena kompetitornya lagi jeblok.
2 tahun beruntun Man City yang menguasai.
Tapi musim ini Man City performanya sangat buruk sekali.
Sehingga terjadilah juara dengan 23 poin ahead.
Tapi untuk gue itu bukan hal yang aneh.
Karena kalau kita lihat dua musim terakhir, di musim ketiganya Jurgen Klopp, mereka masuk final Champions League.
Itu luar biasa.
Walaupun kalah karena ya orang bilang blundernya kiper lah.
Tahun lalu, juara Champions League selisih satu gol tidak menjadi juara.
Berkat matchnya Man City lawan Leicester di mana Kompany cetak gol.
Yang di mana dia nyaris nggak pernah cetak gol seperti itu.
Jadi luck ini kan juga part.
Meningkat sampai musim ini.
Maka dari itu menjadi juara tanpa kebetulan berdasarkan sebuah filosofi yang bagus yang sulit diredam.
Feeling gue 2-3 tahun ke depan kalau Klopp masih di situ tetap mendominasi.
Belum tentu juara, tapi for sure Liverpool sangat kuat dengan Man City.
Mungkin ditambah Chelsea musim depan.
Ini masih bahas Liverpool dulu ya.
Kalau misalnya tadi coach bilang kalau misalnya Klopp masih di Liverpool 2-3 tahun lagi masih mendominasi.
Kalau pemain-pemainnya gimana?
Mereka kan juga pemainnya kuat-kuat nih.
Ada Muhammad Salah, ada Sadio Mane, Van Dijk.
Terus juga tadi saya sempat baca gitu ya, baru tadi artikel baru.
Kalau misalnya katanya, kalau misalnya si Klopp itu nanti di bursa transfer tuh nggak pengen mendatangkan pemain baru jor-joran gitu.
Mereka bakalan manggil pemain junior dari Liverpool sendiri.
Kalau menurut coach ini gimana? Apakah ini artinya Klopp ini punya kepercayaan yang sangat besar untuk pemain-pemain muda Liverpool sendiri?
Sekarang terakhir ada tiga pemain muda yang diberi kesempatan, yaitu Elliott, Williams, dan Minamino.
Tapi apa namanya? Kalau kita lihat salah satu keberuntungan Liverpool adalah mereka nyaris dilanda cedera.
Nyaris dilanja suspension yang lama.
Itu sudah 2-3.
Tahun beruntun.
Maka dari itu aku bilang next year mereka justru harus mendatangkan empat pemain minimal yang bisa menjadi starter.
Kalau kita lihat benchnya Liverpool, Minamino, Elliot Williams yang sudah saya sebut tadi.
Terus Origi, Shaqiri, Lallana udah akan cabut.
Itu bukan pemain yang langsung bisa menjadi starter.
Oxlade Chamberlain sudah berapa kali diberi kesempatan.
Nah, apa yang terjadi kalau seandainya ya Mane dijual?
Atau Salah cedera panjang. Belum nanti ada Piala Afrika lagi, dipanggil lagi, bla bla bla bla. 1001.
Alasan. Klopp tidak bisa gambling hanya bermain dengan pemain muda.
Karena di Inggris kan mereka fight untuk 4 liga.
Dan pasti mereka sudah merasakan juaranya liga setelah 30 tahun.
Pasti they want more dong. Mereka mau lagi dong.
Nah, untuk menghindari cedera dan lain-lain, mereka butuh pemain yang bisa langsung menjadi starter.
Sehingga rotasi ini bisa berjalan.
So far kalau saya bilang mereka diberi keberuntungan bahwa mereka tidak dilanda cedera.
Tapi kan tidak setiap tahun hal seperti itu bisa terjadi.
Maka dari itu, this year saya bilang minimal 4 pemain harus didatangkan.
Kalau menurut coach ini siapa nih?
Karena kan kemarin katanya bisa aja kalau misalnya si Chelsea ini kan baru datengin siapa?
Werner dari Leipzig dan juga Ziyech.
Katanya kemarin, ya.
Itu bukannya tadinya katanya mau di Liverpool apa gimana sih mereka berdua itu?
Tapi udah ditarik Chelsea.
Werner mengatakan, saya pengen ke Liverpool nih.
Dan mereka punya buyout klausul yang harus dipenuhi sebelum tanggal 15 Juni.
Itu sekitar 50 jutaan.
Jutaan di zaman sepak bola modern itu bukan hal yang mustahil.
Itu standar lah pemain harga 50 juta.
Nah, tapi saya juga pernah sebelumnya juga pernah bikin video di akun YouTube saya.
Saya bilang, Werner ini nggak.
Cocok dengan Liverpool.
Saya berkali-kali nonton Werner, nggak di timnas Jerman, nggak di Red Bull Leipzig.
Gayanya itu beda.
Gayanya dia punya speed, dia punya skill, tapi dia harus bermain dengan space.
Kalau dia bermain Liverpool, yang dihadapi adalah tim yang cenderung bertahan.
Tapi kalau dia dengan Chelsea dengan Lampard bermain very direct.
Saya juga bilang dia jauh lebih cocok di Chelsea.
Dan Klopp ini kan pelatih pintar, bukan bodoh.
Klopp juga tahu, sudah diajak telepon, bicara-bicara, 50 juta is nothing untuk Liverpool.
Klopp tahu bahwa Werner ini tidak cocok dengan sistem yang Klopp terapkan.
Maka dari itu ya sudah, kita nggak mau ambil.
Akhirnya dia ke Chelsea.
Jadi ini win-win solution lah.
Untuk banner juga.
Untuk Chelsea juga.
Kalau misalnya di Liga Inggris itu kan kita lihat gahar banget nih.
Apalagi kita lihat Liverpool tahun lalu menang di Champions League gitu kan.
Tapi kenapa justru di musim ini mereka melempem gitu?
Di 16 besar mereka udah gugur lawan Atletico Madrid. Oke.
Menang kalah is part of the game, kita tahu itu.
Tapi kita harus lihat alasannya.
Sebenarnya ini menjadi pelajaran yang kedua.
Pelajaran pertama adalah 2 tahun lalu di mana di final praktis gara-gara bad performance dari seorang kiper Karius.
Mereka tidak kalah lawan Real Madrid.
Musim ini terjadi lagi.
Mereka punya kiper cadangan yang namanya Adrian, yang sebelumnya dibeli dari West Ham.
Di sana pun dia cadangan.
Masuk ke babak extra time.
Sampai ini keeper bikin blunder.
Waktu terlalu mepet untuk cetak dua gol lagi, selesai.
Jadi pelajaran buat Klopp bahwa kiper kedua atau seorang kiper itu penting sekali.
2 tahun lalu dia beli Alisson untuk menggantikan Karius. Oke.
Tapi dia tidak punya cadangan yang bagus.
Yang dimiliki oleh Man City, yang dimiliki oleh Man United, bahkan Arsenal punya kiper cadangan bagus.
Liverpool tidak punya.
Dan ini juga sebuah pelajaran bahwa the price they have to pay itu sangat mahal.
Karena mereka sekarang out.
Bukan karena mereka tidak bisa bermain bagus.
Tapi berkat seorang keeper, mereka kembali out dari Champions League.
Ada tadi satu teman saya nitip pertanyaan ke Coach Justin tentang Manchester United.
Yang 15 pertandingan terakhir ini tak terkalahkan.
Ini menurut coach sendiri nih, ini luar biasa atau ya biasa-biasa aja?
Dan seberapa besar impact kedatangan Bruno Fernandes ke MU?
Kita kalau lihat semenjak MU di bawah Ole.
Performanya pertama naik.
Naik ke 10-11 pertandingan tidak terkalahkan.
Nah, semenjak Bruno Fernandes datang, naik lagi.
Kalau dibilang bagus, iya bagus.
Mereka layak menang.
Walaupun kadang tidak bermain terlalu bagus seperti kemarin lawan Norwich.
Tapi mereka bisa menang.
Nah, habis itu Pogba masuk.
Pogba tidak bisa bermain menurut saya sebagai attacking midfield.
Jadi dengan 1 2M, dua attacking midfield.
Dirombak sama Ole.
Pogba digeser satu lini ke bawah.
Jadi bermain di samping Matic.
Di depan ada Bruno Fernandes di mana dia mendukung Bruno Fernandes.
Dan itu berhasil.
Dan kalau kita lihat terutama match lawan Sheffield dan lawan Norwich.
Itu bermain, MU bermain luar biasa.
Karena Pogba yang sebelum Bruno Fernandes datang.
Menjadi praktis central midfield atau attacking midfield yang bisa diandalkan.
Itu bisa menggeserkan egonya.
Dulu sirkulasi bola cepat masuk ke Pogba mandek.
Sekarang Pogba nyaris nggak dribbling.
Dan jelajah lapang itu luar biasa besar sekali.
Jadi Pogba nampaknya juga belajar.
Cuman yang jadi masalah kan.
Makanya saya sering debat dengan teman-teman saya yang fans MU.
Mereka mengatakan Ole pelatih hebat.
Kalau Ole hebat, MU ini sudah bermain bagus tanpa datangnya Bruno.
Jadi dia hanya punya sebuah sistem.
Di mana Bruno dan sekarang didukung oleh Pogba memiliki peran yang sangat penting.
Berapa match terakhir performa Bruno pun juga sudah agak sedikit menurun.
Tidak seperti sebelumnya.
What if kedua pemain ini cedera?
Jadi dia harus rombak lagi.
Jadi pelatih hebat itu tidak tergantung oleh 1, 2,

Bahwa pelatih memanfaatkan kualitas pemain yang extraordinary seperti Bruno dan Pogba itu wajar.
Seperti Barca memanfaatkan kapasitasnya Messi, Juve dengan Ronaldo.
Itu wajar karena mereka pemain yang luar biasa.
Tapi kalau dibilang harus tergantung.
Kalau klub kecil ya.
Tapi klub sebesar MU harusnya tidak.
Dan itu belum terbukti.
Nah, nanti nih.
Ini MU kan lagi bersaing untuk posisi kelima nih ya.
Ini sebenarnya menyedihkan ya.
MU itu harusnya bersaing untuk ranking 1.
Iya kan? Iya, klub sebesar itulah ya. Ya.
Tapi mereka dengan begitu squadnya mewah, pemain muda bagus.
Bersaingnya untuk Champions League, come on.
Bukan meremehkan MU ya.
Sama sekali tidak.
Dan mereka layak.
Layak lolos karena berdasarkan permainan yang akhir-akhir ini dilakukan.
Setelah COVID lah.
Nah, kalau tadi itu kan MU.
Ini kalau misalnya Arsenal nih.
Gimana nih, coach kan sebagai pecinta Arsenal.
Kenapa sih, Coach?
Kayaknya kok mereka lagi susah banget gitu ya bersaing di papan atas.
Sebagai fans Arsenal sebenarnya kita udah sering di PHP.
Tahun terakhir kita udah terima aja lah.
tapi memang semenjak itu
Memang semenjak Arteta datang.
Kita lihat bahwa dari pemain-pemainnya.
Contoh Maitland Niles bermain jauh lebih bagus.
Mustafi yang sering blunder bermain lebih bagus.
Terus PP yang dibeli mahal.
Yang di bawah Emery jelek sekali mainnya.
Di bawah Arteta meningkat.
Jadi ada peningkatan.
Tapi semenjak break bermain lagi.
Jebloknya itu dari segala segi.
Itu pemain digampar-gamparin semua itu sama Arteta.
Karena setelah itu lawan Southampton mereka menang.
Lawan Sheffield mereka menang.
Dan permainan ini ada peningkatan.
Dari sisi mental dan juga performa pemain muda.
Arteta ini senang sekali memainkan pemain muda kan.
You name it lah.
Nah, terutama di match terakhir.
Kelihatan bahwa permainan yang diinginkan Arteta itu mulai berjalan fluid.
Apa yang diinginkan oleh Arteta adalah sirkulasi bola cepat.
Dan memanfaatkan counter.
Walaupun counternya tidak begitu efektif.
Tapi ini kan sebuah proses.
Jadi Arsenal dari sisi kualitas pemain memang jauh di bawah Big Six lah.
Paling jelek lah.
Cuma dengan pelatih bagus.
Dia bisa memaksimalkan pemain yang dia miliki.
Bahkan Özil udah belum main satu menit pun.
Selama dimulai lagi.
Untuk gue sih.
Bukan gue ya.
Untuk semua fans Arsenal.
Bahwa at least bisa bersaing dengan MU.
Itu start with the next year.
Di mana dia Saliba datang memperkuat lini belakang.
Dan bisa mendatangkan beberapa pemain lagi.
Itu kan tadi kalau misalnya.
Kalau misalnya menurut coach.
Setelah dimulai lagi pertandingan.
Justru performanya nurun.
Terjadi juga nggak sih, Coach?
Menurut kacamata coach?
Di klub klub besar lainnya?
Hampir semua klub besar.
Pada saat mereka.
Lawan siapa itu terakhir yang juara.
Mereka harus beradaptasi.
Setelah 3 bulan break.
Dan itu terjadi di La Liga.
Itu terjadi di Bundesliga.
Hampir semua match.
Performa ini kelihatan sekali menurun.
Tim yang squadnya.
Kayak Liverpool lawan Everton ya.
Kan seri itu.
Nggak ada Robertson.
Nggak ada salah.
Full teamnya turun.
Pada saat lawan Spurs.
Pogba baru masuk di second half.
Kemarin lawan Norwich juga.
Menit menjelang.
Baru bisa menang.
Tetap naik turun.
Yang jadi masalah kan.
Dilakukan oleh banyak tim.
Kalau saya bilang sih.
Hal yang biasa ya.
Setelah break 3 bulan.
Bermain belum mendapatkan.
Tapi sekarang setelah.
Sudah mulai kelihatan.
Mereka udah mulai stabil performanya.
Jadi memang adaptasi gitu ya.
Memang harus adaptasi.
Bulan break.
Gak bermain, betul.
Gitu pertandingan lagi.
Ini tadi kita ngebahas.
Liga Inggris, Coach.
Nah, sekarang nih.
Kita ke Champions League yang
Agustus tuh udah mau mulai lagi nih, Coach.
Kalau prediksi coach sendiri nih.
Untuk saya itu kan ada 6 klub dunia.
Besar yang selalu konsisten.
Ditambah sekarang Liverpool sama Man City.
Tidak selalu menjadi.
Tapi selalu dominan.
Itu benar-benar sangat tidak konsisten.
naik turun di serinya
tim yang bermain konsisten
bukan di la liga
itu bener bener sangat tidak konsisten
naik turun di serinya
Tim yang bermain konsisten.
Bukan di La Liga.
Yaitu Munchen dan Man City.
Man City dengan perubahan strategi.
Bisa mengalahkan Madrid.
Dengan bermain luar biasa.
Dan layak menang di Real Madrid.
Sampai Zidane pun mengatakan.
Ya City memang layak menang.
Apalagi City sudah tidak mendapatkan liga.
Sekarang yang mereka incar.
Tapi mereka kan belum pernah menang Champions League.
jadi tidak boleh menurut saya
Jadi ini sebuah.

tantangan buat pemain city
Dalam arti kalau pemain.
Masuk lapangan untuk liga.
Toh they will not win gitu loh.
Mereka tidak akan menjadi juara.
Memang sedikit berbeda.
Kalau melihat performanya, itu yang masuk.
Final kemungkinan besar.
City karena tim lainnya.
Itu sangat tidak konsisten.
Mereka kan di ban sama.
Mana namanya musim depan di.
UCL musim depan dan juga.
Pas di bursa transfer.
Apakah banyak nantinya?
Dengan di band ini.
Bisa aja pemain mereka pada cabut-cabut kan.
Gue di ban gitu kan mungkin aja.
Memang sudah ada gosip.
Salah satu dari Kevin De Bruyne.
Ya kalau di ban.
Kalau seandainya 2 tahun nggak bisa main Champions League.
Kemungkinan besar saya akan pergi.
Tapi jangan lupa.
Nggak ada serinya.
Jadi satu bintang pergi.
They can buy 10 bintang.
Selama itu dalam koridor.
Terus kalau kita bicara bench.
Kasus Benny ini kan bukan pertama.
Milan juga pernah kena.
Dan ujung-ujungnya mereka sekarang banding di.
Rata-rata klub itu yang menang.
Jadi if you ask me,
City akan menang.
Jadi ban itu kemungkinan tidak terjadi.
Kalaupun seandainya kena ban.
Itu hanya setahun, bukan 2 tahun.
Dan zaman sekarang.
Pemain kan dikontrak itu jangka panjang.
Bukan kontrak setahun dua tahun.
Jadi I think.
Ujung-ujungnya sebagai pemain profesional kan apa?
Dengan gaji yang besar.
Oke, jadi belum tentu juga ya.
Karena adanya band ini.
Mungkin aja bisa menang.
Dan nggak mungkin 2 tahun juga.
Dan karena kontraknya itu panjang.
Ya, dan berapa klub sih yang bisa

Kayak Man U.
Jadi kalau seandainya City harus bersaing dengan Barcelona.
Atau Madrid masalah gaji.
Dari Eropa gitu kan.
Kita balik nih ke Indonesia gitu kan.
Kan kita tahu nih ya.
Coach ya di Indonesia.
Kalau kita bahas Indonesia butuh 2 jam lagi, Sarah.
Nggak cukup 5 menit.
Ini sebenarnya cuman ini aja sih, Coach.
Sambil ngasih tahu juga buat teman-teman.
Kalau misalnya besok itu.
Kita juga bakalan ngebahas sepak bola gitu.
Nah, karena besok itu ada.
Dengan Pak Iwan Bule gitu.
Dengan Ketum PSSI.
Nah, kalau saya tuh pengen. That's good.
Kan kita harus cover both side ya.
Nah, kalau saya tuh pengen tahu dari kacamata.
Coach, sebagai pengamat sepak bola.
Dan juga sebagai pelatih.
Kalau menurut coach sendiri nih.
Polemik PSSI dan juga Shin Tae-yong.
Kemarin nih gimana?
Walaupun udah happy ending ya.
Ya, Shin Tae-yong akan kembali lagi ke Indonesia untuk mengajar gitu.
In this case, hal-hal seperti ini tuh kan sering terjadi.
Satu pihak bicara ke media.
Dibumbu-bumbuin sama media.
Jadi terjadilah miskomunikasi.
Yang rugi siapa?
Gak ada yang diuntungkan.
PSSI sudah melakukan hal yang tepat.
Hal yang benar, hal yang bijak.
Tidak mau dengar dari media.
Dengar klarifikasi langsung dari sang pelatih.
Dan itu dilakukan.
Dan itu benar.
Saya harap hal-hal kayak gini sudah lah.
ini kan untuk ego dan juga kebijakan kita
Karena tujuannya adalah satu, timnas.
Dan sampai detik ini saya masih percaya dengan kemampuan Shin Tae-yong.
Sebagai pelatih ya.
Jadi yang sudah lewat-lewat.
Nggak usah kita bahas lagi.
Kita lihat ke depan maunya apa.
Programnya seperti apa.
Karena semua pelatih baru.
Selalu saya kasih kesempatan untuk bertindak, bermain lah.
Kalau seandainya setelah 5, 6, 7, 8 match bermain jelek,
Jadi yang udah-udah lah ya.
Ya, nggak ada gunanya.
Nah, terakhir nih ya, Coach ya.
Kalau peluang timnas.
Coach ngelihat sendiri ini gimana di kualifikasi Piala Dunia.
2022? Karena kan ini berat.
Udah pasti nggak lolos.
Iya sih sebenarnya.
Udah pasti nggak lolos dan justru saya lihat ada hal yang bagus.
Dalam arti untuk sisa match ya.
Dia bisa bereksperimen.
Dengan squad yang dia miliki itu seperti apa.
Pada saat itu terjadi kan masih ada AFF.
Nah, di sinilah targetnya.
Jadi at least menjelang ke sana dia udah tahu.
Oh, pemain ini kira kira begini.
Kan karena tidak ada liga.
Dia nggak bisa memantau juga.
Nah, sebagai seorang pelatih.
Saya sebagai mantan pelatih.
Itu saya sangat berat.
Kita menilai pemain dalam latihan dan dalam pertandingan.
itu bedanya satu ratus delapan puluh
80 derajat.

Untuk menilai pelatih dari kacamata yang objektif.
Yaitu kualifikasi Piala Dunia.
Oke. Nah, ini kan bentar lagi lawan UAE ya.
Nah, itu kalau misalnya dari coach sendiri.
Menurut coach, apa yang bisa diambil dari UAE?
Untuk diterapkan di timnas Indonesia.
Atau pas dia menyerang.
Kita tahu bahwa mereka secara fisik lebih kuat.
Artinya kita hindari fisik body.
Mereka lebih kuat dengan bola atas.
Artinya kita harus hindari bola atas.
Kekuatan kita di mana?
Kita punya speed.
Apakah kita punya passing akurat?
Jangka panjang. Tidak.
Artinya apa? Ya udah kita main passing jangka pendek.
Nah, kita harus bermain sesuai dengan kapasitas kita.
Yaitu passing jangka pendek.
Nah, untuk bisa memanfaatkan speed.
Kita butuh ruang.
Bagaimana menciptakan ruang dengan menarik lawan keluar.
Bagaimana cara yang menarik lawan keluar?
Dengan kita bermain lebih rapat.
Lawan akan lebih keluar.
Terjadi space 20-30 meter.
Itu kita manfaatkan dengan speednya pemain kita.
Bermain sesuai dengan kapasitas kita.
Kamu mengerti kan?
Jadi pemain sepak bola ini.
Simple. Cuman kadang orang suka bikin ribet.
Oke, sebenarnya saya nggak main bola ya.
Tapi saya bermain basket.
Gitu, Coach. Cuman ya sama aja kan sebenarnya kayak main passing.
Sepak bola itu kan tidak lebih dari memanfaatkan ruang.
Di mana ada ruang.
Ya di situ kita manfaatkan.
Terima kasih, Coach Justin.
Bincang-bincangnya hari ini. Ini.
Kayaknya seru banget nih.
Kalau misalnya tadi saya nyalain kolom komennya pasti udah.
Oke deh, Coach. Nanti kita ketemu di studio aja.
Kita ketemu di studio ya.
Nah, itu tadi bincang-bincang saya.
Nggak berasa banget sih ya.
Kalau misalnya ngobrol sama Coach Justin.
Tentang bola tuh 30 menit.
Kayaknya kurang gitu kan ya.
Nah, tapi nggak apa-apa.
Karena Coach Justin juga sering banget di Instagram ya.
Dia selalu ngebahas tentang bola gitu kan ya.
Nah, kayaknya gitu aja ya.
Saya juga bakalan ngingetin nih.
Ke teman-teman sekalian yang masih menyaksikan.
Kalau live dari CNN Indonesia.
Besok akan ada lagi.
Di pukul 2.
Tapi di Instagram.
@cnnindonesia TV bersama Aziza Hanum.
Tentang sepak bola.
Tapi kalau tadi kita ngomongin tentang sepak bola.
Banyaknya di mungkin di Liga Inggris dan juga di Champions League.
Tapi kalau misalnya besok.
Aziza Hanum bakalan ngobrol bersama.
Ketua Umum PSSI.
Yaitu ada Muhammad Iriawan.
Atau yang biasa dikenal sebagai.
Taiwan boleh.
Oke, segitu aja. Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri.
Terima kasih semuanya.